Beberapa waktu lalu sempat viral di media sosial jasa derek ilegal yang merugikan pengguna jalan tol.
Lalu seperti apa sih sebetulnya cara membedakan antara derek legal atau resmi dengan derek yang ilegal?
Karena meskipun pelaku sudah tertangkap, mungkin saja masih ada oknum-oknum lain yang bertebaran di jalan tol.
Peristiwa yang terjadi di exit tol Halim, Jakarta Timur pada Jumat 16 April lalu.
Sangat merugikan sopir truk yang mogok yang menjadi korban.
Dalam video, jelas terlihat pelaku usaha jasa derek ilegal memaksa sopir truk hingga memukul kaca truk.
Pihak Jasa Marga selaku pengelola jalan tol sangat menyayangkan peristiwa tersebut.
Nasrullah selaku General Manager Representatif Office 2 Jasa Marga Metropolitan Toll Road.
Mengatakan pihaknya memohon maaf kepada pengguna jasa jalan tol.
Dan menyebut kasus ini masih didalami pihak kepolisian.
Yang pertama, tentunya kami memohon maaf atas ketidaknyamanan yang timbul.
Akibat ulah dari oknum-oknum derek liar ini ya.
Jadi memang ketika informasi terkait hal tersebut petugas kami dapatkan,
Maka petugas kami langsung melakukan koordinasi dengan pihak kepolisian.
Dan alhamdulillah dari pihak kepolisian langsung dengan cepat melakukan penangkapan terhadap pelakunya.
Meskipun tersangka pelaku sudah tertangkap,
Menurut Nasrullah, pengguna jalan tol harus tetap berhati-hati.
Dan langsung menelpon call center atau menggunakan aplikasi resmi Jasa Marga.
Untuk mendapat pelayanan derek resmi.
Sebenarnya ada dua hal yang bisa dilakukan.
Jadi yang pertama adalah bisa menghubungi call center dari Jasa Marga.
Jadi ini adalah call center yang beroperasi 24 jam.
Atau yang kedua,
Itu bisa menggunakan inovasi kami yang terbaru, yaitu bisa mengunduh aplikasi Travoy.
Derek resmi Jasa Marga itu memberikan pelayanan gratis sampai dengan ke gerbang tol terdekat.
Namun, apabila ada permintaan dari pengguna jalan, minta tolong ditarik sampai ke jarak yang lebih jauh lagi.
Nah, itu memang dikenakan tarif resmi per kilometernya.
Tarif resminya itu pun kalau di fisik derek kami itu kita cantumkan.
Seperti diketahui, truk derek resmi memiliki logo perusahaan penyedia jalan tol.
Petugas derek resmi pun hanya berjumlah dua orang yang menggunakan seragam lengkap dengan identitas resmi.
Selain itu, layanan jasa derek disediakan tanpa biaya alias gratis hingga gerbang tol keluar terdekat.
Jika Anda mengalami kendala atau kesulitan.

Seperti yang tadi sudah dijelaskan bahwa jasa derek ini adalah jasa resmi.
Yang terpenting adalah Anda pastikan dulu bentuk truknya, ada logo jasa penyedia jalan tolnya.
Kemudian juga petugasnya harus ada dua orang.
Dan yang pasti ini adalah daftar harga resmi yang bisa Anda bayarkan jika nanti ada kebutuhan-kebutuhan lain di luar yang sudah gratis tadi.
Nah, jadi Anda tidak perlu khawatir lagi.
Pokoknya pastikan dulu si truknya ini adalah truk resmi dari perusahaan penyedia jalan tol.
Aditya Aksani, Devi Fitriani, Jakarta.